Video amatir ini merekam aksi sejumlah ibu rumah tangga di Kecamatan Caringin, Garut, Jawa Barat pada Selasa 26 Mei.
Mereka membongkar pembatas jalan yang menghalangi pintu masuk ke kawasan Pantai Rancabuaya.
Agar kendaraan yang membawa wisatawan dapat melintasi gerbang.
Pemerintah Kabupaten Garut meminta masyarakat dan pelaku usaha wisata bersabar.
Serta menaati protokol penanganan wabah virus corona.
Saya kira kita semua mohon sabar ya, mohon sabar karena tempat wisata belum dibuka.
Semua tempat wisata yang dimiliki oleh Kabupaten Garut, baik oleh pemerintah maupun oleh swasta, ditutup dan sampai saat ini belum dibuka.